Duel antara Real Madrid U18 melawan Barcelona U18 akan tersaji di Stadion Ngurah Rai Denpasar, Bali pada Jumat malam.
Meski hanya turnamen mini dan diselenggarakan jauh dari negaranya,
Kedua tim sama-sama menganggap El Clasico sebagai laga hidup mati dan penuh gengsi.
Bahkan menurutnya seluruh kategori usia memiliki jiwa dan semangat sama dalam setiap laga El Clasico, yakni kemenangan harga mati.
En todas las categorías siempre Madrid y Barça pues hay una rivalidad sana, pero bueno, cada uno tiene un
Su filosofía de juego, su forma de plantear los partidos, de generar dificultades.
El equipo rival, pero sí, siempre han ido desde pequeñitos, cuando se han hecho torneos y en pretemporada o incluso en Copa del Rey, etcétera, etcétera, siempre estaría.
Ia menyebut hal yang sama, yakni El Clasico merupakan pertandingan yang dinantikan seluruh pemain dan ofisial.
Clubes, más allá de que seamos juveniles, que tengan 16, 17, 18 años los chicos, la rivalidad.
kami berdua kelub tidak hanya kita yang muda yang berusia enam belas tujuh belas delapan belas tahun kita berdua kelub
Siempre especial para nuestro club, pero afrontar desde la máxima intensidad todos los partidos.
Dipastikan laga El Clasico kedua tim junior akan berlangsung seru dan sengit.
Keduanya juga membawa gengsi tim sebagai musuh bebuyutan.